Tak hanya mobil, kapal pesiar kini juga telah merespon perkembangan teknologi yang ramah lingkungan.
Seperti kapal pesiar bernama Arcadia Sherpa yang menggunakan tenaga surya sebagai sumber energi utamanya.
Kapal pesiar tidak bisa dipisahkan dengan gaya hidup mewah para konglomerat.
Tak heran, berbagai fitur akomodasi mewah wajib hadir untuk menghadirkan pengalaman beraktivitas di tengah lautan.
Kriteria seperti ini hadir pada kapal pesiar kompak bernama Arcadia Sherpa.
Arcadia Sherpa tidak hanya mewah dari sisi akomodasi, namun juga tergolong ramah lingkungan.
Kapal pesiar dengan panjang hampir 17 meter ini dilengkapi dengan panel surya pada bagian atap.
Rangkaian panel surya ini hadir sebagai energi tambahan bagi mesin penggerak utama keluaran Volvo Penta.
Memanfaatkan teriknya sinar matahari di tengah lautan.
Energi yang didapat melalui panel surya membawa Sherpa mengarungi lautan dengan kecepatan mencapai
25 knot atau sekitar 46 km per jam.
Kapal ini hadir bukan sebagai moda transportasi untuk berpergian jauh.
Namun lebih dijadikan sebagai sebuah ruang bergerak yang menawarkan pengalaman perjalanan mewah di atas permukaan laut.
Selain tenaga penggerak, energi yang didapat melalui sinar matahari ini juga disalurkan untuk seluruh sistem akomodasi.
Hiburan, serta utilitas di setiap dek kabin.
Arcadia juga memiliki beberapa fungsi dan konfigurasi sesuai berbagai kebutuhan pengguna.
Seperti untuk kegiatan memancing, ruang berpesta bersama teman kerja,
Hingga sebuah villa mungil yang mampu menampung seluruh anggota keluarga.
Ruang dek kapal yang mewah mulai dari ruang tamu, dapur hingga kamar tidur.
Hadir memenuhi kebutuhan akomodasi para penumpang.
Arcadia juga dilengkapi sebuah kapal evakuasi mungil sebagai salah satu standar keamanan yang wajib ada.
Berkat keunggulan dari segi teknologi dan praktis,
Tanpa mengurangi unsur kemewahan inilah, Arcadia Sherpa berhasil mendapatkan dua penghargaan.
Penghargaan diperoleh pada
Debutnya di Festival Berlayar Cannes Paris 2016 silam.
Arcadia meraih penghargaan sebagai kapal pesiar kompak paling inovatif.
Serta penghargaan Boat of the Year di kategori kapal pesiar bertenaga motor.